Sebagai salah satu jenis ikan air tawar yang banyak dibudidayakan di Indonesia.
Ikan patin menjadi salah satu ikan populer di kalangan pencinta kuliner.
Daging ikan patin banyak dimanfaatkan menjadi berbagai macam olahan makanan dan dijadikan filet ikan patin.
Melihat banyaknya kulit patin yang hanya menjadi limbah dari industri filet daging ikan patin.
Membuat pasangan suami istri Fitriadi dan Trihandayani di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Jeli melihat peluang dari kulit ikan patin yang dahulunya nyaris tak bernilai diolah menjadi kerupuk kulit ikan patin.
Setiap hari 15 hingga 25 ton kulit ikan patin menjadi bahan baku pembuatan kerupuk patin.
Di pabrik mereka yang terletak di Kecamatan Batangkuis, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Untuk mengolahnya menjadi kerupuk, kulit ikan patin yang telah dibersihkan.
Ikan dari sisa daging lalu ditiriskan.
Proses pembersihan ini penting untuk menghasilkan kerupuk yang mengembang sempurna saat digoreng.
Kulit ikan lalu dimasukkan dalam mesin pengaduk sambil dicampur bumbu.
Yang terdiri dari beberapa campuran rempah yang telah digiling halus.
Kulit ikan yang telah dibaluri bumbu kemudian digoreng hingga garing.
Panas sekali tempat ini.
Karena di sini dalam sekali penggorengan menggunakan 19
Kuali untuk menghasilkan kualitas kerupuk yang terbaik.
Meskipun di sini sudah disediakan exhaust fan serta ventilasi lainnya.
Untuk memenuhi permintaan reseller lokal, pasar konvensional hingga retail modern.
Setiap bulan usaha ini bisa memproduksi 7 sampai
12 ton kerupuk patin. Karena basically-nya dia perikanan, jadi ada dia lihat peluang kulit ikan yang tidak dimanfaatkan di pabrik, dia bawa pulang.
Dan kita olah jadilah ini dia cemilan yang bernama kerupuk kulit Raja Patin.
Kerupuk kulit siap konsumsi terjual hampir di seluruh penjuru tanah air.
Tidak hanya dari Pulau Sumatera, namun eksis hingga ke Pulau Jawa dan Kalimantan.
Tekstur kerupuk yang renyah dan resep keluarga membuat bisnis kerupuk patin terus tumbuh dan berkembang. Hmm.
Teksturnya benar-benar crispy.
Dan kemudian bumbunya.
Sepertinya didominasi oleh bawang putih.
Siapa sangka kulit ikan patin yang dulu limbah menjadi ladang cuan untuk membantu perekonomian masyarakat sekitar.
Terbukti dari kejeliannya tersebut, kini usaha kerupuk patinya bisa mendapatkan omset hingga ratusan juta rupiah per bulan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.